Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pagi hari ini.
Kita lihat seperti apa pembukaan rupiah pada perdagangan pagi ini.
Secara internal sebenarnya rupiah dipengaruhi oleh pasar yang terus memantau perkembangan investasi.
Pasca COVID-19 di kuartal pertama 2022 yang sebenarnya terus membaik.
Realisasi investasi kuartal pertama 2022 tercatat sebesar Rp282,4 triliun.
Realisasi investasi pada 3 bulan terakhir tersebut lebih tinggi dari capaian kuartal sebelumnya yaitu Rp241,6 triliun.
Pencapaian ini sebenarnya membuktikan kepercayaan.
Investor terhadap Indonesia yang semakin menguat.
Lalu kita lihat bagaimana pembukaan IHSG pada pagi hari ini di perdagangan sesi pertama.
Ya, IHSG sepertinya memang akan melanjutkan pelemahan.
Sentimen yang mempengaruhi gerak IHSG yaitu kecenderungan investor yang akan melakukan aksi jual jelang libur panjang keagamaan.
Dari eksternal di mana kondisi lockdown di China yang semakin mengkhawatirkan.
Kemudian rencana Rusia yang akan menghentikan pasokan gas ke Polandia dan Bulgaria.
Semakin memanasnya ketegangan politik tersebut dapat terus mengangkat krisis pasokan gas dan harga minyak yang imbasnya ke ekonomi global.
Lalu kita lihat bagaimana pembukaan bursa saham Asia pada pagi hari ini.
Kita lihat bursa Asia pagi ini menghijau, Nikkei, Hang Seng, dan Kospi.
Kalau kita lihat saham Asia memang bergerak lebih tinggi pada perdagangan Kamis pagi.
Sementara investor di kawasan ini menantikan keputusan kebijakan moneter terbaru dari Bank Sentral Jepang.
Indeks Nikkei di Jepang naik secara fraksional.
Penjualan retail Jepang naik lebih dari yang diharapkan pada Maret 2020.
Investor di Asia Pasifik akan terus memantau perkembangan seputar situasi COVID-19 di Cina daratan.
Selanjutnya kita lihat penutupan bursa Eropa pada pagi ini di Indonesia dan kemarin sore waktu Eropa.
Semua menghijau, Euro Stoxx 600, FTSE, DAX, dan CAC.
Bursa Eropa ditutup lebih tinggi pada Rabu meski ada kekhawatiran perlambatan pertumbuhan ekonomi global.
Para trader mencerna banyaknya kinerja pendapatan perusahaan.
Indeks Stoxx 600 Pan Eropa ditutup naik.
Hampir semua sektor dan bursa utama Eropa di wilayah positif.
Investor juga mengamati penghentian pasokan gas Rusia ke Polandia dan Bulgaria.
Dengan cermat setelah Gazprom mengatakan kepada kedua negara bahwa perusahaan menyetop pasokan karena mereka menolak membayar gas dalam rubel.
Seperti yang diminta Moskwa pada Rabu.
Baru-baru ini. Langkah tersebut mendorong harga gas Eropa menguat dan euro justru melemah.
Bursa Eropa juga diwarnai kinerja pendapatan perusahaan di mana beberapa bank melaporkan data terbaru.
Setelah melaporkan laba bersih 1,6 miliar euro atau setara dengan 1,13 miliar US dollar pada kuartal pertama tahun ini.
Kemudian saham Lloyd Bank di grup bursa Eropa juga terpangkas.
Ya, selanjutnya kita lihat penutupan bursa Amerika pada Rabu waktu Amerika.
Ditopang oleh perkiraan pendapatan yang kuat dari Microsoft dan Visa yang membantu mengurangi kekhawatiran perlambatan pertumbuhan ekonomi global.
Sementara itu Nasdaq terkoreksi tipis, saham Microsoft menguat setelah produsen perangkat lunak kelas berat itu Selasa malam memberikan perkiraan pendapatan yang kuat.
Sementara jaringan pembayaran Visa Inc melonjak setelah memprediksi pendapatan di atas tingkat pra-pandemi.
Nasdaq turun ke penutupan terendah sejak Desember 2020 karena investor khawatir Federal Reserve AS mungkin kembali menaikkan suku bunga lebih dari yang diharapkan dalam perjuangannya melawan inflasi.